Gak ada orang.
Mana? Gak ada orang kok, ada yang ngetok-ngetok tadi.
Aduh, ngagetin aja.
Adamnya ada nggak?
Adamnya ada nggak?
Tadi kan Adam pamitan.
Kamu tahu nggak?
Itu cuma perasaan kamu aja kali.
Enggak kok, beneran.
Kenapa sih teman-teman aku beda sikapnya?
Emang aku salah apa sih?
Zara sama Mochi marah-marah.

Ikut ikutan tuh.
Insya Allah setelah pengajian ini selesai.
Renovasi bisa berjalan lancar.
Dan juga nanti setelah renovasi selesai.
Panti asuhan ini mudah-mudahan bisa berjalan seperti apa adanya.
Dan yang pasti bisa berguna bagi kemaslahatan semua umat.
Ah, ayo bapak-bapak, ibu-ibu silakan makanan minumnya dicicipin dulu.
Itu teh makanannya saya yang buat.
Ya? Iya. Pakai duit.
Rete bae atuh. Ah.
Banget ya.
Itu rumah tua.
Akhirnya dijadikan yayasan juga sama Pak RT.
Udah didoain sama para warga.
Nah, kita bebas dari para hantu.
Ya berarti besok kita tuh mesti ekstra kerja keras.
Itu siapa yang di pos ya?
Itu kayaknya cewek deh.
Kalau masalah cewek aja lo.
Udah, ente diem aja.
Kalau masalah cewek.
Ente diem aja di sini ya baik-baik.
Tuh mau ke mana?
Masalah cewek di mana-mana.
Itu bosnya dulu yang ngadepi.
Kamu tuh gimana sih?
Apaan lagi sih? Kamu tuh mau ngapain? Dus.
Loh ya kamu kan bawaan aku, tenang.
Ini masalah kecil, masalah aku.
Ada di pos aku ya?
Kamu tuh apa-apaan?
Saya ibu panti.
Dek, kalau gini urusan lu duluan, Dek.
Itu mukanya kenapa?
Kayak parutan nih.
Dik, lu aja, Dik.
Gue tinggal duluan ya. Tadi kan lu minta.
Kabur ah. Eh, no makan no.
Jangan ngomong kentut.
Gimana sih lu?
oh di mana
nih di mana
Di mana sih?
Loh, kok nggak ada?
Pasti Crispy-nya ada di sini nih.
oh nggak ada
Kok belum tidur udah malam?
Adam, inget ya.
Kamu harus jagain semua mainan baru yang Mami beliin.
Terus ada satu lagi tuh.
Soalnya mami belinya mahal.
Terus barangnya inden dari luar negeri.
Jangan sampai hilang ya.
Pastinya ada.
Ya udah kamu tidur Gi.
Jangan main-main lagi ya.
Jangan lupa ya besok loh.
Iya, acara belenjong-belenjong.
Jangan lupa ya.
Zara mau ngerjain PR ke rumah Ari dulu yuk.
Pulang jangan malam-malam.
Biasalah dia mau ngerjain PR.
Belajar di rumahnya Ali.
Iya dong tentunya.
Jangan lupa ya.
Kamu udah pulang, sayang?
Katanya mau ke rumah Ali belajar.
Eh, jeng jeng.
Udahan dulu ya.
Agak rada ada yang aneh nih.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Jangan.
Ganggu kami.
Hahaha.
jangan lupa ya
Gus.
Setan!
aduh aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh aduh
Siapa sih?
Ngagetin aja.
Tante, Adamnya ada nggak?
Ademnya ada nggak?
Ih, tadi kan Adam pamitan.
Katanya mau ke rumah kamu.
Kan mau ada belajar kelompok di rumahnya Ali, ya kan?
Acem udah berangkat duluan deh, Mochi.
Gak mungkin, Zara.
Pasti Adam nunggu kita jemput dulu.
Baru dia mau jalan.
Jadi lo masih.
Kayaknya tadi kamu ada di pos deh.
Kenapa ada di depanku sekarang?
Gak usah lirik-lirik.
Mendingan gua kabur ah.
Lah, kok malah melotot?
Dar, tungguin gue.
Jangan mereka lupa lagi kalau kita mau belajar.
Loh, Adamnya mana?
Kalian nggak jemput Adam dulu ke rumahnya ya?
Dia udah berangkat duluan ke sini.
Tadi kita udah samper Adam.
Adam udah berangkat duluan.
Udah kita ke sini.
Adam ke mana ya?
Kok nggak ada?
Aku juga bingung sih.
Kan Adam harus dijemput dulu.
Baru dia mau jalan.
Ada yang nggak beres sih sama Adam.
Gimana kalau kita cari Adam sekarang?
Aku juga khawatir sama Adam.
Aku takut Adam kenapa-napa.

Cari Adam ke mana?
Kita keliling kampung aja.
Kita ketemu sama Adam.
Adam pergi juga gak jauh-jauh kok.
Percaya deh sama aku.
Yuli.
aku harus masuk ke dalam
psp aku jatuh di sana
hanya aku harus dapetin psp
aku mau masuk
aku mau masuk
aku mau masuk
aku mau masuk
Tapi.
Aku harus masuk.
aku mau masuk
Di PSP.
Aku.
Tuh di sana.
Hanya.
Aku harus.
aku mau masuk
PSP.
Itu lagi.